Saya mau melaporkan sekarang. Permisi, Pak ya. Sebentar, sebentar, nak. Sekarang bagaimana kalau seandainya kamu menemani Bapak dulu sebentar? Soalnya istri saya itu, Fresa, dia sedang jenguk Jody.
Saya malas ketemu dengan dia.
Pokoknya rencananya saya akan menahan Jody itu sampai dengan nanti malam.
Sekarang bagaimana kalau seandainya kita ngobrol di sana saja?
Saya ada janji meeting sama orang.
Sebentar, saya mundurin dulu jamnya, Pak ya.
Mau jadiin aku pacarnya atau iparnya?
Ya jelas iparnya lah.
Jody, Mama kangen sama kamu.
Biasanya tiap pagi Mama ke sini bilang.
Sekarang kamu nggak di sini.
Pasti kamu nggak bisa tidur kan di sel?
Selnya dingin, pengap, kotor.
Mudah-mudahan setelah ini.
Kamu betul-betul berubah ya, Jody ya.
Nggak seperti kemarin-kemarin lagi.
Karena kalau kamu nggak berubah,
Papa kamu akan lebih keras.
masa mam kamu jodoh ya ngapain kamu sudah tahu

Aku.
tuh yaudah mam
ibu perhatian kamu di situ
Aku.
Selamat pagi, Pak Maman.
Ya udah nggak apa-apa.
Kebetulan saya juga mau pergi sama Bapak.
Banyak hal yang saya ingin bicarakan sama Bapak.
Nanti Pak Maman jemput saya aja di kantor ya.
Terima kasih, Pak Maman.
Aduh, kalah lagi ah. Payah lah. Pak, Pak Erwin, bangun Pak.
Ada anak bapak, Pak, yang mau besuk.
Saya juga kan mau lihat Nona, ya.
Pak, ini calon mantu.
Saya mau ikut boleh nggak? Keluar.
Udah, cepat keluar. Ayo. Gitu.
Nanti bisa diatur.
Sama Nara.
Keterlaluan, Winona.
Nara itu kan cucunya Pak Maman.
Pak, saya sudah menjelaskan ke Pak Jody ribuan kali, Pak.
Antara saya dengan Nona tidak ada apa-apa, apalagi pacaran.
Saya kemari karena saya hanya ingin mengantarkan Nona bertemu dengan Anda.
Permisi, saya masih banyak kerja.
Kamu tahu nggak? Waktu itu Nara bilang kalau dia pacaran sama aku tuh cuma untuk nolongin aku.
Karena dia tuh tahu aku tuh udah gak mau lagi sama kamu.
Aduh, masa kamu tega sih sama aku?
Kamu jangan perlakuin aku kayak gini terus dong, Winona.
Masa kamu perlu belah dada aku sih biar tahu kalau aku sayang sama kamu?
Lagian juga kan aku masuk penjara ini gara-gara aku mau bertanggung jawab perusahaan hotel kamu dengan Nara.
Sudahlah, urusan cinta urusan belakangan lah.
Papa kan nggak bersalah.
Pak Maman tuh nggak ada bukti.
Pa, aku tuh ke sini karena aku tuh kasihan sama Papa.
Tapi papa tuh ternyata sama ya.
Jadi aku nggak ngerti deh sama kalian berdua.
Mereka di sini?
Aku akan bebasin papa kamu.
Tapi kamu janji kamu nggak akan seperti ini lagi sama aku.
Jody, semakin lama tuh aku makin sadar kalau aku sama kamu tuh emang gak jodoh.
Papa nih gimana? Siapa yang ngebebasin Papa?
Mendingan Papa tanya aja deh sama sahabat Papa.
Kamu jangan tega dong sama aku, Nona.
Kalau seandainya Nona memang mau benar-benar jadi pacar aku.
Ih, ogah banget.
Hidup Nona terlalu ribet buat aku.
Kalau ada Jody, pasti ada papanya.
Aduh, gimana kalau sampai ketahuan nih?
Ada apa, Pak? Kok pagi-pagi udah sampai sini, Pak?
Ya, sekalian saja saya juga mau minta maaf sama kamu atas kelakuan Jody terhadap kamu.
Pokoknya saya akan mengganti semua kerugian kamu lewat perusahaan.
Saya baru saja menjebloskan Jody ke penjara.
Pak, begini Pak.
Saya rasa nggak perlu separah itu, Pak.
Saya paham, Pak, bagaimana perasaan Pak Jody.
Pak Jody masih muda, masih penuh dengan emosi.
Saya rasa itu hal yang sangat wajar sekali dan saya nggak apa-apa kok, Pak.
Yang penting buat saya, Pak, sekarang ini yang melakukan itu bukan orang yang ingin melihat perusahaan kita hancur, Pak.
Itu yang penting, Pak.
Sekalian saya juga.
Berharap sangat besar sekali sama kamu untuk bisa membimbing Jody.
Ngapain kamu ada di sini?
Semalam, Pak, ada rampok masuk rumah saya, Pak.
Dan rampok itu mengambil sertifikat rumah saya.
Ini saya mau melaporkan sekarang.
Permisi, Pak, ya.
Sebentar, sebentar, nak.
Sekarang bagaimana kalau seandainya kamu menemani Bapak dulu sebentar?
Soalnya istri saya itu, Fresa, dia sedang jenguk Jody.
Saya malas ketemu dengan dia.
Pokoknya rencananya saya akan menahan Jody itu sampai dengan nanti malam.
Sekarang bagaimana kalau seandainya kita ngobrol di sana saja?
Pak, Pak, Pak, sebentar, sebentar. Sebentar.
Saya ada janji meeting sama orang.
Sebentar saya mundurin dulu jamnya, Pak ya.